PT Freeport Indonesia akhirnya mengantongi izin ekspor konsentrat tembaga dengan volume lebih besar dibanding tahun lalu.
Surat persetujuan ekspor konsentrat Freeport diterbitkan setelah adanya surat rekomendasi ekspor dari Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral pada 15 Februari lalu.
Persetujuan ekspor diberikan untuk 1.247.000 wet metric ton konsentrat tembaga atau lebih besar dibanding tahun lalu sebesar 1.113.000 wet metric ton.
Surat persetujuan ekspor tersebut berlaku hingga 15 Februari 2020.
Pihak SDM mengungkapkan rekomendasi ekspor yang diberikan kepada Freeport lebih kecil daripada yang diminta oleh perusahaan.
Sementara itu, Kementerian ESDM juga memperhatikan hasil evaluasi progres pembangunan fasilitas pemurnian smelter yang tercatat baru mencapai 2,4%.
Sesuai dengan Peraturan Menteri Keuangan tentang penetapan barang ekspor.
Yang dikenai tarif bea keluar. Ekspor konsentrat Freeport akan dikenai bea keluar 7,5%.
Mengingat progres pembangunan fisik smelter masih di bawah 30% dari total pembangunan.